Pemprov DKI Jakarta menyegel Pulau C yang menjadi salah satu pulau hasil reklamasi di pantai utara Jakarta.
Penyegelan dilakukan karena pihak tetap melakukan proses pembangunan meski pengembangnya tidak memiliki izin mendirikan bangunan.
Penyegelan ini adalah prosedur standar yang dilakukan pada proyek yang belum berizin.
Pulau C dibangun oleh PT Kapuk Naga Indah yang merupakan anak perusahaan dari Agung Sedayu Group.
Menurut warga sekitar, pembangunan Pulau C telah dimulai sejak 3 tahun lalu.
Kita udah banyak. Saya sama Agung Sedayu baik sama bosnya.
Saya hampir semua orang baiknya belum ada, saya akan bantu izin secepat mungkin dengan PTSP.
Saya nggak akan menghalangi, kamu mau fondasi duluan pun saya kasih.
Saya kasih selamat, kalau kamu lampauin KLB, nggak ada aturan, saya penggal.